Lalu kemudian siang setelah istirahat sampai sore itu akan mendengar permohonan dari yang nomor 2 ya, masuk nomor 2.
Pagi kita sudah melakukan RPH ya untuk membahas teknis persidangan. Ini kan ada dua permohonan, permohonan dari 01 dan 03. Jadi tadi
Kita sudah diskusikan soal teknis persidangannya, dan itu kita tadi sudah mulai menghitung hari.
Kapan mau untuk penyampaian keterangan dan segala macamnya.
Karena kan tidak boleh lebih dari 14 hari kerja.
Jadi di dalam 14 hari kerja itu sekaligus kan ada waktu kami memutus dan bikin putusan kan.
Artian untuk memeriksa permohonan saja.
Itu satu yang kita bicarakan tadi.
Yang kedua, kita juga bicara soal kesiapan staf kita untuk mendukung terutama panitera pengganti dan analis perkara ya.
Untuk menghadapi ini, dan itu juga sudah kita bicarakan.
Pak, ini kan yang fokusnya MK atau mandatnya dari undang-undang kan fokus ke hasil pemilu saja ya Pak ya.
Di materi-materi gugatan prosesnya sebenarnya yang mempengaruhi hasil yang dianggap curang itu gimana itu, Pak?
Itu sudah menyangkut materi permohonan ya.
Boleh dijabarkan nggak sih tanggal berapa, agenda sidangnya apa?
Tanggal 27 itu akan mendengarkan apa namanya.
Permohonan pagi sampai siang.
Lalu kemudian siang setelah istirahat sampai sore itu akan mendengar permohonan dari yang nomor 2 ya.
Masuk nomor 2, artinya permohonan yang kedua.
Kalau nomor registrasi perkara hari ini ya, Pak? Iya.
Sore ini akan diregistrasi, lalu nanti akan diupload permohonannya.
Saya Harjuno Pramundito. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.